Informasi tentang dibukanya kembali kuota umroh oleh Kementerian Agama Arab Saudi memberi
Angin segar bagi jamaah umroh dan haji Indonesia. Namun, Kementerian Agama Republik Indonesia
Memastikan Indonesia tidak masuk daftar kuota karena umroh pada awal Ramadan 1442 Hijriah.
Hanya diperuntukkan bagi ekspatriat di Arab Saudi dan penduduk setempat. Pemerintah Indonesia masih
Menunggu regulasi haji dari Kementerian Agama Arab Saudi sembari melakukan langkah diplomasi.
Ikhtiar diplomasi yang dilakukan oleh Kementerian Agama, pemerintah Republik Indonesia.
Saya kira jalan terus. Jadi Indonesia insya Allah akan menjadi negara pertama yang diberi informasi.
Terkait dengan penyelenggaraan haji tahun 1442 Hijriah. Terkait dengan kuota sampai dengan hari
Ini belum didapatkan informasinya. Taklimat.
Sementara itu, sejumlah biro perjalanan haji dan umroh di Surabaya tetap mempersiapkan dokumen dan
Kelengkapan syarat bagi jamaah dan berharap upaya pemerintah mengendalikan COVID-19.
Melalui vaksinasi dapat dibaca sebagai itikad baik oleh pemerintah Arab Saudi.
Banyak yang salah paham, dikira peraturan umroh tersebut termasuk Indonesia.
Padahal Indonesia termasuk 20 negara yang di-ban, yang dilarang mengirim jamaah umroh ke Arab Saudi.
Hingga sekarang. Ini waktunya kan tinggal beberapa hari lagi ya Ramadan. Sampai saat ini belum ada.
Juklaknya. Jika tidak ada juklak berarti ya tidak ada peluang begitu. Kalaupun ya.
Kalaupun pemerintah Saudi akan memberikan kuota kepada Indonesia, aturannya sama dengan untuk.
Penduduk Saudi, yakni yang mau umroh harus sudah vaksin COVID, di luar syarat-syarat yang lain.
Misalnya usia maksimal 60 tahun, tidak mempunyai penyakit bawaan. Menjadikan titik terang terhadap.
Pelaksanaan haji di tahun ini, Mbak. Jadi karena sampai saat ini visa umroh itu juga belum ada.
Kepastian begitu ya. Jadi karena
Pemerintah kita sekarang lagi gencar dalam vaksinasi yang menjadikan salah satu syarat.
Untuk bisa beribadah dengan maksimal di sana, semoga ini bisa berjalan beriringan begitu.
Vaksin ini kan menjadikan salah satu syarat untuk kita bisa beribadah di sana. Jadi semoga.
Pemerintah Saudi bisa memahami ya, ataupun melihat itikat niat baik kita, terutama.
Indonesia di dalam mengikuti protokol kesehatan yang diminta oleh pemerintah Saudi seperti itu.
Yaitu virus dengan vaksin. Vaksin COVID-19 menjadi syarat wajib bagi jamaah umroh dan haji. Biro Perjalanan
Haji dan Umroh di Surabaya menyayangkan tidak adanya vaksinasi khusus bagi jemaah calon haji.
Dan umroh yang terdaftar. Dengan demikian, pemenuhan syarat utama keberangkatan haji dan umroh menjadi

Terakhir yaitu.